Upaya pemerintah meminimalisasi banjir di ibu kota.
Akibat luapan Kali Ciliwung.
Lewat proyek sodetan belum bisa terrealisasi.
Pembebasan lahan di Bidara Cina.
Untuk dijadikan lokasi pintu air.
Menjadi penyebab mangkraknya proyek senilai 492 miliar rupiah ini.
Padahal target awal Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Serta pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Selesai pada 2015.
Proyek sodetan Kali Ciliwung yang dimulai pada tahun 2013 ini.
Baru selesai 50%.
Fase yang sudah nyaris rampung adalah pada bagian arriving shaft.
Dan outlet di kawasan Kebon Nanas, Jakarta Timur.
Sodetan dengan dua pipa sepanjang 1,2 km ini.
Bisa mengalirkan air Kali Ciliwung.
Sebanyak 60 meter kubik per detik ke banjir Kanal Timur.
Upaya ini adalah untuk mengurangi dampak banjir.
Outlet yang menjadi jalur keluar air.
Dari Ciliwung ke Banjir Kanal Timur ini.
Menjadi tidak memiliki.
Fungsi selama inlet belum dibangun.
nanti secara gravitasi dia akan bisa mengalir ke cipinang
Cipinang di outlet. Nah, dari hasil konsultan itu adalah lokasinya di daerah tersebut, sehingga nanti secara gravitasi dia akan bisa.
Mengalir ke Cipinang. Cipinang nanti kita kurang lebih jarak 300 meter mengalir ke BKT.
Dari bangunan itulah seharusnya inlet.
Untuk proyek sodetan Kali Ciliwung dibangun.
Di kedalaman tanah dengan elevasi 9 meter.
Dari tempat saya berdiri saat ini.
Namun inlet yang sedianya berfungsi
sebagai jalur masuk ke kali ciliwung
ini adalah jalur masuk ke kali ciliwung

Yang nantinya dialirkan ke Kali Cipinang.
Dan berakhir di Banjir Kanal Timur.
Sepanjang 1,2 km itu terhenti.
Karena masalah pembebasan lahan.
Seluas 7.500 meter persegi.
Di kawasan Bidara Cina.
Belum kunjung selesai.
Sejak tahun 2016 sampai hari ini.
Salah satu kendala pembebasan lahan.
Kelurahan Bidara Cina.
Yang terdiri atas permukiman warga.
Fasilitas olahraga, hingga sekolah ini.
Karena warga bidara Cina.
Yang memiliki legalitas atas bangunan.
Memenangkan gugatan class action.
Pada 2016 tentang penetapan.
Lokasi inlet sodetan Kali Ciliwung.
Herianja adalah salah satu warga RW 04.
Bidara Cina yang rumahnya termasuk
Ke dalam skema pembangunan inlet sodetan Kali Ciliwung.
Setelah putusan PT UN ditetapkan.
Komunikasi intens pemerintah.
Dengan warga belum terjalin.
Harga yang dibutuhkan itu mana yang terbaik.
Dan nanti kan akan bicara.
Dengan masyarakat di sini.
Yang terbaik. Pemerintah juga.
Masyarakat di sini.
Tidak akan mungkin melawan pemerintah. Gitu.
Sodetan Kali Ciliwung dibangun dengan
Anggaran Rp492 miliar.
Sedianya, proyek ini selesai.
Upaya lain yang tengah ditempuh pemerintah.
Adalah normalisasi Kali Ciliwung.
Serta pembangunan bendungan di Sukamahi.
Dan Ciawi, Jawa Barat.
Mahardika Utama, Jakarta.
Pembangunan inlet untuk sodetan Kali Ciliwung.
Yang digarap Kementerian Pekerjaan Umum.
Dan perumahan rakyat bergantung pada.
Seberapa cepat pemerintah Provinsi DKI Jakarta
Membereskan masalah pembebasan lahan.
Di bidara Cina.
Lahan yang harus dibebaskan berada di RW 04.
Dan RW 14 Kelurahan Bidara Cina.
Dengan luas total 7.500 meter.
Wakil Gubernur Jakarta.
Sandiaga Uno menyatakan.
Pihaknya belum bisa memastikan.
Kapan proyek ini kembali dilanjutkan?
Namun ia akan kembali.
Bernegosiasi dengan warga.
Terkait besaran harga tanah.
Dan bangunan yang harus dibayar pemerintah.
Untuk memuluskan proyek sodetan Kali Ciliwung ini. Kita ingin itu terrealisasi cepat. Bagaimana proses hukum yang berjalan itu kita bisa inovasikan sehingga.
Dan proses pengadaan lahannya.
Itu bisa dipercepat.
Itu yang menjadi fokus kita.